Setelah sehari ditutup, Bandar Udara Abdul Rahman Saleh Malang Selasa pagi kembali dibuka untuk umum.
Kementerian Perhubungan menyatakan wilayah udara Malang aman untuk jalur penerbangan.
Sementara semburan abu vulkanik Gunung Bromo ternyata tidak menyurutkan para wisatawan untuk berkunjung.
Setelah sehari ditutup, Bandara Abdul Rahman Saleh Malang Selasa pagi kembali dibuka.
Pembukaan dilakukan setelah Kementerian Perhubungan.
Memberikan rekomendasi jika jalur penerbangan aman untuk dilalui.
Dari pantauan BMKG Juanda Surabaya, intensitas semburan material Gunung Bromo kali ini sudah turun.
Selain itu angin juga bertiup ke arah tenggara dan selatan.
Sehingga untuk sementara tidak membahayakan jalur penerbangan di Bandara Abdul Rahman Saleh.
Meski demikian, BMKG mengimbau agar maskapai tetap waspada jika sewaktu-waktu terjadi perubahan angin.
Kami informasikan bahwa kondisi di Gunung Bromo saat ini masih terjadi erupsi.
Tetapi berdasarkan pantauan dari teman-teman yang berada di sana.
Informasinya semburan abu Gunung Bromo itu tidak terlalu signifikan.
Sementara aktivitas dapur magma Gunung Bromo di Probolinggo hingga Selasa pagi masih fluktuatif.
Secara visual, Bromo terus menyemburkan abu vulkanik.
Asap yang terus menyembur dari kawah Bromo mengarah ke tenggara.
Cenderung ke selatan dengan ketinggian 300 sampai 800 meter dari bibir kawah.
Sedangkan gempa tremor yang terekam di pos pantau Gunung Bromo berada di kisaran 2 sampai 21 mm, dominan 3 mm.
Meski aktivitas Bromo menunjukkan adanya kenaikan, namun kondisi tersebut tidak mengganggu aktivitas wisatawan.
Terlihat masih banyak wisatawan yang berada di sekitar lautan pasir dengan radius 1 km.
Status tetap waspada, radius aman di 1 km.
Jadi di luar 1 km wisatawan masih bisa berkunjung untuk menikmati Bromo.
Meski dalam kondisi cukup aman, petugas tetap mengimbau agar pengunjung untuk tidak naik ke Kawah Bromo dengan radius aman 1 km.